Oke, seperti janji saya tadi, kita akan bahas kembali lagi soal MRT.
Kita diskusikan dengan mantan Gubernur DKI Jakarta Sutioso alias Bang Yos.
Yang saya tahu ini sejak lama memimpikan ada MRT di Jakarta ya.
Kita sapa langsung Bang Yos, selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat malam.
Oke, Bang Yos, kita harus apresiasi sekarang Jakarta punya MRT ini.
Ini mimpi dari pemerintah Jakarta sudah lama sekali.
Catatan Bang Yos seperti apa?
Iya, tentu saja.
Jadi selama di gunung, saya kan udah pergi ke mana-mana ya.
Artinya sudah melihat ibu kota negara itu seperti apa.
Jadi saya rasa waktu itu hanya kita aja yang tidak mempunyai kendaraan publik yang layak, yang representatif.
Setelah saya studi banding ke beberapa negara, terutama di Amerika Latin.
Kesimpulan saya, ini cerita tahun 2003 ya.
Kita harus segera mempunyai kendaraan.

Oke, sekarang kita sudah punya, Jakarta sudah siap.
Artinya dari beberapa tahun lalu penelitian, riset dan segala macam sudah dipersiapkan.
Masyarakatnya nih, Bang Yos, kita tanya.
Masyarakatnya udah siap belum sih Bang Yos kalau Bang Yos lihat?
Biasa itu memerlukan waktu ya, untuk membahasakan dan menyesuaikan.
Itu udah pasti bukan waktu.
Apalagi kita negara berkembang, masyarakatnya masih mempunyai daya yang rendah.
Sementara LRT itu adalah kendaraan modern.
Ini perlu punya.
Oke, ini sejak Bang Yos jadi gubernur punya mimpi Jakarta punya MRT sampai sekarang terrealisasi.
Panjang gitu ya, Bang Yos.
Apa sih sebetulnya kendala yang buat MRT ini baru saat ini ada di Jakarta, baru punya nih kita?
Sedangkan negara lain yang tadi Bang Yos datangi udah lama sekali.
Begini masalahnya ya. Jadi kalau
2003, setelah saya melakukan studi banding ke mana-mana, itulah mulai kita rancang sebuah jaringan transportasi makro ibu kota.
Yang kita sebut PTM ya, pola transportasi.

itu terjadi dari empat modal
Moda yang paling besar yang bisa ngangkut ribuan orang dalam satu jam namanya MRT di bawah tanah.
Di atas sana ada busway 15 koridor.
Lalu di atasnya ada monorail, ya, terdiri dari green line menghubungkan sentra ekonomi, perkantoran, dan perdagangan.
Lalu ada Blue Line yang menghubungkan Tangerang dan Bekasi.
Itu monorail yang kemudian zaman Ahok diganti LRT.
Dan monorail nggak tahu kelanjutannya bagaimana.
Nah, terus moda berikutnya adalah transportasi air atau waterway gitu.
Nah, ini makanya saya membuat di Kanal Timur.
Dan itu sudah kita rancang untuk transportasi air nantinya. Gitu.
Nah, antara moda MRT, LRT, busway, dan waterway.
Ini semua terintegrasi, saling mengakses gitu.
Sehingga orang Jakarta ini dari mana ke mana pasti mendapatkan transportasi yang saling mengakses juga.
Nah, terus setelah dirancang jadi.
Dan saya meyakini.
Ini bahwa itu menyelesaikan masalah ke depan.
Masalahnya waktu itu Jakarta itu kan pasca kerusuhan Mei.
Itu memerlukan waktu yang panjang untuk recovery.
Untuk mengembalikan kepercayaan investor ke Indonesia, khususnya Jakarta.
Nah, selama menunggu itu kita melakukan penelitian khusus untuk MRT.
Penelitiannya terhadap kultur tanahnya apa cocok untuk kereta api bawah tanah.
Dan melakukan penelitian seperti itu dan lain-lain.
Nah, sementara ini menunggu ini.
Saya harus memulai gitu.
Dari jaringan ini mana yang bisa saya mulai?
Sebagai starting point.
Maka saya gelarlah.
Karena busway itu tidak memerlukan investor.
Kita buat sendiri. Ya.
Jalan sudah ada.
Spare-nya kita pesan, sopir kita rekrut, maka jalan.
Oleh sebab itu.
Selama saya jadi gubernur, saya sudah selesaikan 10 koridor dari 15.
Kemudian lanjutkan fokus dan ditambah dua koridor lagi.
Bang Yos, singkat saja.
Seperti itu. Jadi dalam hal ini.
antara mrt lrw dan waterway
LRT dan waterway itu terintegrasi, saling mengakses satu lain, bukan berdiri sendiri.
Semoga nantinya juga semuanya akan terintegrasi begitu.
Tapi singkat saja Bang Yos.
Barusan diketuk palu harganya Rp8.500 per 10 km.
Bang Yos yang cukup cukup ini nih, cukup apa namanya?
Vokal bahwa harga MRT atau biaya MRT harus disubsidi.
Menurut Bang Yos gimana, kemahalan atau kemurahan nih?
Singkat saja Bang Yos.
Ada 10.000 di bawahnya gitu kan.
Itu barang modern mahal.
Tapi kalau tiketnya mahal.
Lalu tidak terjangkau masyarakat.
Tidak ada penumpangnya.
Dan pemerintah daerah maupun pemerintah pusat.
Jangan pernah berpikir mencari untung dari transportasi publik gitu kan.
Kita untungnya secara tidak langsung.
Saat orang pindah ke transportasi massal,
Maka banyak sekali kendaraan diparkir di rumah.
Jadi berapa juta galon bahan bakar bisa kita hemat saat itu.
Orang juga menjadi produktif karena bisa bekerja.
Dan melakukan tugasnya masing-masing tepat waktu. Itu.
Keuntungannya dia langsung.
Jadi jangan ada pikiran kita mau mencari untung di public service gitu, termasuk.
Jadi harus disubsidi.
Oke, walaupun investasi MRT ini cukup besar ya Bang Yos.
Oke, walaupun investasi di MRT ini cukup besar.
Tapi memang masyarakat bisalah mencoba dengan harga 8.500 itu.
Semoga semua kalangan bisa mencoba.
Bisa beralih ke transportasi ini.
Jadi sama-sama mencoba, sama-sama menggunakan transportasi umum.
Bang Yos, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selamat malam, Bang Yos.